Pada hari keempat rapat tahunan Dana Moneter Internasional dan Bank Dunia di Nusa Dua Bali,
Membahas berbagai isu, salah satunya tentang pembangunan berkelanjutan.
Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi Eko Putro Sanjoyo.
Yang menjadi salah satu pembicara di acara itu memaparkan tentang inovasi dana desa dan tantangannya.
Ia menganggap setelah pembangunan infrastruktur, pemberdayaan ekonomi, dan peningkatan kapasitas manusia menjadi target selanjutnya.
Terobosan juga karena ini pertama kali di dunia, dan kalau kita lihat forum-forum yang bersangkutan dengan desa ini peminatnya banyak nih. Jadi saya lihat banyak negara. Besok Senin juga delegasi juga akan mengunjungi desa-desa. Kenapa dana desa itu bisa bagus? Karena
Memberikan kesempatan kepada masyarakat desa untuk bukan menjadi objek tapi menjadi pelaku. Dan dalam 4 tahun ini jumlah yang diberikan juga cukup besar, 187 triliun rupiah.
Dan kalau kita lihat ternyata mereka juga mampu membangun sesuatu dengan size yang cukup membanggakan yang sebelumnya belum pernah terjadi.
Ini yang menjadi menarik.
Memang kuncinya adalah pendampingan.
Kita bekerja sama dengan Bank Dunia untuk mendesain satu pendampingan yang efektif.
Nah, sekarang yang menjadi challenge adalah.
Setelah desa-desa ini infrastrukturnya cukup, mereka harus move on beyond dari infrastruktur.
Nah, makanya kita bikin untuk pemberdayaan ekonomi dan pemberdayaan kapasitas manusianya menjadi challenge gitu.
Untuk bisa supaya speednya bisa cepat, kita menginvolve kerjasama dengan private sector.
Juga dengan perbankan di samping kementerian yang ada di kabinet.